Maafin Mama ya. Kamu sendiri masih belum sembuh betul.
Sebaiknya kamu pergi dari sini, Nisa. Lukisan.
Kesayangan Mama. Lukisan itu hadiah dari Papa.
Dia kasih kejutan sama mama waktu itu.
Sekarang saya mesti pisah sama lukisan itu.
Bu Hera yang sabar ya, Bu.
Walaupun sekarang barang itu udah gak sama ibu lagi.
Tapi saya yakin barang itu bakalan selalu ada di hati ibu.
Dan Pak Rehan bakalan selalu hidup di hati Ibu.
Sekarang kita harus ke mana?
Uang buat ke hotel nggak mungkin cukup, kan?
Masa kita mau jalan-jalan terus kayak begini?
Kita harus cari tempat tinggal.
Sampai lupa.
Kamu kan lihat keadaan kita sekarang udah.
Udah sangat beda.
Ibu nggak mungkin bisa gaji kamu lagi, Nis.
Jadi kalau misalnya kalau emang.
Mau pergi, Ibu bisa ngerti.
Ibu nggak mau bawa kamu ikut susah.
Saya pengen tetap tinggal di sini, Bu.
Sama Bu Hera sama Evita.
Saya juga udah gak punya siapa-siapa lagi.
Saat ini yang paling dekat sama saya cuma Bu Hera sama Evita doang.
Tapi saya janji saya nggak akan ngerepotin.
Saya bakalan kerja untuk.
Kebutuhan hidup kita.
Dan sebelum aku lupa,
Ini Bu Hera.
Ini gaji saya dari ibu yang terakhir.
Masih utuh belum saya pakai.
Gimana kalau kita pakai dulu buat ngontrak rumah?
Kalau misalnya rumah-rumah yang kecil dan sederhana.
Pasti cukup kalau Bu.
Di saat kami kesusahan.
Ternyata secepat ini juga engkau menolong kami.
Lewat adik aku sendiri.
Engkau nggak melantarkan kami.
Terima kasih ya Allah.
Karena Engkau telah mengirimkan Anissa ke tengah-tengah kami.
Terima kasih karena adik aku Mira.
Tumbuh jadi orang yang sangat baik.
Itu uang kamu, kamu pakai buat keperluan kamu.
Bukan buat kita.
Ibu nggak mau bikin kamu repot.
Bu, saya nggak repot kok, Bu.
Sekarang udah saatnya saya ngebalas semua kebaikan Ibu sama Evita selama ini ke saya.
Aja boleh.
Ibu malah senang.
Ibu yang terima kasih sama kamu.
Kita bakal ngelewatin semuanya.
Kita harus tetap sama-sama.
Aku, Mama dan Kak Evita.
Anissa, kamu nyebut mama dengan panggilan mama.
Kamu juga manggil aku dengan Kak Evita.
Jangan-jangan kamu tanpa sadar.
Emang ngerasa kalau kami adalah keluarga kamu.
Saya kebawa suasana.
Tapi saya bahagia banget kalau sama Bu Hera sama Evita.
Ibu senang kok.
Kamu memang udah seperti keluarga.
Apek. Kamar.
Di sana.
Itu kamar mandi.
Kok kita jadi kayak begini sih?
Bu Hera, uang kita cuma cukup bisa ngontrak di sini.
Kita punya tempat tinggal aja kita harus bersyukur, Bu.
Anissa janji deh, Anissa bakal berusaha.
Anissa bakal bersihin rumah ini biar ibu nyaman tinggal di sini.
Saya nggak nyangka kita harus tinggal di tempat seperti ini.
Saya kebanyakan ngeluh ya.
Saya istirahat dulu di kamar.
Bisa bicara dengan Kevin?
Kok bisa tahu?
Iya tahu dong, Tante hafal suara kamu.
Tante nggak ketemu sama kamu.
Kapan-kapan kita ketemu ya.
Tante akan ajak kamu untuk pergi makan malam bersama Kevin.
Tapi kayaknya nggak deket-deket ini deh.
Aku lagi bantuin Bu Hera sama Evita pindahan.
Pindahan? Pindahan ke mana?
Mereka ada masalah keluarga sedikit.
Dan kebetulan kan Pak Rehan juga baru meninggal.
Jadi mereka harus segera keluar dari rumah itu.
Kevinnya ada? Evita mau ngomong sama Kevin.
Kevin kayaknya masih di kamar mandi.
Nanti Tante sampein ya.
Oh ya udah deh, makasih ya, Tante. Assalamualaikum.
Katanya Kevinnya lagi di kamar mandi.
Nanti mau disampaikan.
Lebih baik aku ganti aja nomor HP Evita di HP Kevin.
Dengan nomor yang lain.
Jadi, Kevin tidak akan bisa telepon ke HP Evita.
Kok pegang-pegang HP aku sih?
Enggak. Tadi Mama cuma pengen lihat nomor teleponnya Tante Lulu.
Mungkin aja kamu cari.
udah terima kasih ya
per monaster minum sedih

Mama jadi berusaha menghalangi kamu untuk berhubungan dengan Evita.
Mama cuma pengen kamu mendapatkan yang terbaik.
Dan kamu gak salah dalam mengambil pilihan.
Lihat Mama beli apa aja.
Jajanan pasar.
Ada kue kesukaan kamu.
Mama tadi sempat luluh.
Kan kasurnya keras banget di situ.
Enak banget kan makanannya?
Tadi udah cicip sih.
Keuangan kita terbatas, Bu.
Nggak seharusnya ibu belanja sebanyak ini dan.
Sampai ke salon segala.
Kita nggak punya uang banyak, Bu.
Tapi kalau kalian nggak suka ya udah.
Saya minta kembali uangnya.
Nggak perlu, Bu Hera, Bu Hera.
Ibu nggak perlu ngelakuin semua itu, saya minta maaf.

Sekarang udah gak sama.
Belum sembuh.
Betul. Sebaiknya
Dari sini, Nisa.
Kamu nggak perlu ikut sengsara.
Kalian sama sekali nggak ngerepotin aku.
Kalau misalnya aku suruh milih hidup lebih baik tapi sendirian.
Mendingan aku hidup di sini menderita tapi sama kalian berdua.
Aku nggak mau keluar dari sini.
Aku mau tetap sama kalian.
Kamu baik sekali.
Mama janji Mama akan berusaha untuk menyesuaikan diri ya.
Kamu juga sering-sering ingetin saya ya.
Ada di.
Pak Rehan utang sama orang 125 miliar.
Sekarang semua barang-barangnya dan rumahnya disita.
Dan saat itu juga mereka harus ninggalin rumah mereka.
Loh, terus sekarang kalian tinggal di mana?
Kita sekarang ngontrak.
Tapi ya gitu, rumahnya kecil dan sederhana banget.
Aku jadi gak enak sama mereka.
Terutama Bu Hera.
Dia kayaknya nggak biasa banget tinggal di rumah sekecil itu.
Jangan ngerasa kayak begitu dong.
Kamu kan juga udah bantuin mereka semaksimal mungkin.
Dan aku juga yakin mereka juga pasti berterima kasih banget sama kamu.
Akhirnya nanti aku juga bantuin kamu cari ya, siapa tahu ada.
Lowongan yang cocok buat kamu. Iya, Mik ya. Tolong kabarin aku kalau ada. Dan sebelumnya aku makasih sama kamu. Ya, sama-sama. Nih.
Aku boleh ikut kamu ke kontrakan nggak?
Nengok Evita? Boleh kok. Evita pasti senang banget. Ya, tapi
Dulu buat mereka ya. Oke.

Sampai jumpa.